Selasa siang, Mahkamah Konstitusi menggelar sidang uji materi Undang-Undang Partai Politik.
Yang digugat oleh Partai Persatuan Pembangunan kubu Jan Faridz.
Gugatan ini terkait putusan Menkumham yang tidak juga mengesahkan kepengurusan P3 versi Jan Faridz.
Meski sudah ditetapkan oleh Mahkamah Agung.
Sidang menghadirkan saksi dari pemohon yaitu pakar hukum tata negara Yusril Ihza Mahendra serta Natabaya.
Dalam sidang, Yusril menerangkan prosedur pengesahan susunan kepengurusan parpol oleh Menkumham.
Menurutnya, menteri tidak berhak mencampuri atau menolak sebuah keputusan yang telah berkekuatan hukum tetap.
Saksi lainnya yaitu mantan panitia kerja pembuat Undang-Undang Parpol Hairuman juga memperjelas.
Pemerintah hanya berperan administratif terhadap kepengurusan parpol.
Setelah adanya putusan pengadilan yang berkekuatan hukum tetap tersebut,
Menteri Hukum dan HAM tidak bisa tidak memang harus memberikan pengesahan.
Dan teman-teman pers tadi sudah mendengar langsung.
Jadi memang Menteri Hukum dan HAM ini bukan sebagai pihak dan dia juga bukan sebagai pembina.